Peningkatan musim mudik sudah mulai terjadi, skema one way dan ganjil genap akan diterapkan pihak kepolisian.
Lalu bagaimana pihak kepolisian mengatasi potensi penumpukan di jalan?
Sudah bersama kami melalui sambungan telepon Kabag Ops Korlantas Polri, Kombes Polisi Edi Junaidi.
Selamat sore Pak Edi.
Selamat sore, Mbak Rifina. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Edi, dari pantauan Korlantas, titik mana saja yang akan terjadi penumpukan di musim mudik tahun ini?
Baik, Mbak Revina. Untuk titik-titik penumpukan seperti biasa pada moda-moda transportasi ya.
Baik itu di pelabuhan, terminal, bandara, penyeberangan ASDP, termasuk juga pergerakan yang ada di ruas jalan tol maupun arteri. Demikian.
Oke, kapan akan terjadi titik puncak arus mudik, Pak Edi?
Perkiraan yang untuk arus mudik ya, kita sudah perkirakan.
Itu tanggal 29 dan tanggal 30 ya Mbak ya, untuk arus mudik.
Sedangkan arus balik itu nanti pada tanggal 7 dan 8.
Oke Pak Edi, bagaimana skema one way dan ganjil genap yang akan diterapkan pihak kepolisian?
Baik, pihak kepolisian sudah membuat skema one way dan ganjil genap.
Itu yang pertama untuk arus mudik itu tanggal 28 April, ya, itu dimulai pukul 17.00 sampai dengan pukul 24.
Dimulai dari kilometer 47 tol Jakarta Cikampek sampai dengan di tol Kalikangkung kilometer 41.
Sedangkan hari Jumat tanggal 29 April pukul 07.00 sampai dengan 24.00 sama lokasinya, Mbak.
Dari kilometer 47 Getol Jakarta, apa namanya, Tol Cikampek sampai dengan 4 kilometer 414 Getol Kalikangkung.
Sedangkan hari Sabtu tanggal 30 itu pukul 07.00 sampai dengan 24.00 sama untuk lokasinya.
Dimulai dari kilometer 47 tol Cikampek sampai dengan kilometer 414 di tol Kalikangkung.
Sedangkan hari Minggu, Mbak, tanggal 1 dimulai pukul 07.00 sampai dengan pukul 20.
Lokasinya sama, dimulai dari kilometer 47 Tol Cikampek sampai dengan kilometer 414 di Tol Kalikangkung.
Untuk arus balik, kita juga sudah menyiapkan skemanya, yaitu tanggal 6 Mei, itu pukul 14.00 sampai dengan pukul 24.
Dimulai dari Getol Kalikangkung kilometer 414 sampai dengan kilometer 47 Tol Cikampek.
Selanjutnya, Mbak, itu nanti diteruskan dengan CB kontraflow sampai dengan kilometer 20.
Sedangkan pada tanggal 7 Mei pukul 07.00 sampai dengan pukul 24.
Dimulai dari Getol Kalikangkung kilometer 414 sampai dengan Getol Halim, ya, gerbang tol Halim kilometer
Untuk hari Minggu, Mbak, ini prediksi yang sangat puncak diperkirakan.
Itu tanggal 8 Mei 2022 pukul 07.00 sampai dengan pukul 03.00 tanggal 9 dini hari, Mbak.
Dimulai dari Getol Kalikangkung kilometer 414 sampai dengan gerbang tol Halim kilometer
ini predisi yang sangat puncak diperkirakan itu tanggal delapan mei dua ribu dua puluh dua pukul tujuh sampai dengan pukul tiga tanggal sembilan dini hari mbak
Terima kasih, Mbak.